Siti Ruhayah, seorang ibu asal Garut, Jawa Barat, digugat anak kandungnya.
Ia dituntut membayar ganti rugi sebesar 1,8 miliar rupiah karena tidak melunasi utang.
Siti Ruhayah digugat anaknya sendiri, Yani Suryani dan suami Yani Handoyo.
Ibu 13 anak berusia 82 tahun ini dituntut membayar ganti rugi 1,8 miliar rupiah.
Masalah bermula pada 2001 ketika seorang anak Ruhaya yang lain meminta uang.
Atau meminjam uang kepada Yani sebesar 41 juta rupiah.
Namun ia tidak bisa melunasinya.
Yani kemudian menggugat dan melibatkan ibunya Siti Ruhayah dalam gugatan.
Yani meminta ibunya menandatangani surat pernyataan berutang.
Agar Ruhayah bersedia, Yani mengatakan ia akan diceraikan suaminya.
Di tengah kasus hukum yang menderanya, Ruhaya yang tinggal di Muara Sanding, Garut ini
Kini jatuh sakit dan dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Slamet.
Selain menderita sakit jantung, wanita yang biasa disapa Amhi itu juga menjalani terapi saraf.
Memang Iya, bade di nanti Sinaran. Oh.
Memang rutin.
Mohon seminggu dua kali. Seminggu dua kali.
Tapi alhamdulillah sehat nih. Alhamdulillah ayeuna teh tiasa jalan geuning eta nganggo ieu oge. Di payun teh tiasa bade usik oge hese. Jadi.
Ami atau lebih jelasnya Nyonya Siti Rokayah. Jadi karena mungkin faktor usia, beliau usia kurang lebih sekitar 82 tahun, sudah.
Jadi pasien kami di